Pasangan Capres dan Cawapres Prabowo Sandiaga Uno menyiapkan 12 juru bicara atau jubir dalam masa kampanye Pilpres 2019.
Seluruh jubir tersebut berasal dari partai koalisi.
Hal ini disampaikan calon wakil Presiden Sandiaga Salahuddin Uno dalam keterangannya kepada wartawan di Kuningan, Jakarta Selatan Sabtu siang.
Orang jubir itu berasal dari tiga partai pengusung pasangan Prabowo Sandiaga.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta itu pun menjelaskan 12 orang jubir tersebut nantinya akan diberikan pemahaman seputar isu yang akan diangkat oleh pasangan Prabowo Sandi seperti ekonomi, politik, hukum, dan kesejahteraan masyarakat.
Sandiaga menambahkan nama-nama jubir tersebut akan diumumkan pekan depan.
Saat ini, pihaknya masih menyusun nama-nama tersebut sebelum tim pemenangan diumumkan.
Pembentukan tim pemenangan sendiri menurut Sandiaga sudah hampir mencapai tahap akhir.
Juru bicaranya akan diperkenalkan untuk sementara menunggu tim definitifnya nanti akan diumumkan.
Insya Allah akan tepat waktu.
Ada berapa orang Pak juru bicaranya Pak?
Kita minta masing-masing yang untuk sementara ini dari empat.
Parpol ada tiga, membidangi ekonomi, membidangi politik dan hukum, dan ketiga membidangi kesejahteraan maupun yang berkaitan dengan angka kemiskinan.